Indonesia tanah airku, tanah tumpah darahku.
Di sanalah aku berdiri, jadi penuh ibuku.
Indonesia kebangsaanku, bangsa dan tanah airku.
Marilah kita berseru, Indonesia bersatu.
Hiduplah tanahku, hiduplah negeriku, bangsaku, rakyatku semuanya.
Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya untuk Indonesia Raya.
Indonesia Raya, merdeka, merdeka, tanahku negeriku yang ku cinta.
Indonesia Raya, merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya.
Indonesia Raya, merdeka, merdeka.
Dari bumi Jawa Timur, perkenankanlah kami mempersembahkan sebuah tarian selamat datang khas Kabupaten Sumenep.
Sebuah tarian yang memiliki filosofi dalamnya doa dan besarnya harapan.
Agar bangsa kita senantiasa dijauhkan dari berbagai mara bahaya dan selalu dalam lindungan Sang Pencipta.
Hadirin yang kami hormati, inilah Tari Buang Sangkal.
Diiringi alunan gamelan gending tampak, dilanjutkan dengan gending Oramba Orambe.
Mengisyaratkan para putri keraton menuju ke Taman Sari.
Dengan gerakan halus menggambarkan para putri tengah berjalan.
Tari Buang Sangkal terbilang sakral.
Memiliki beberapa keunikan di mana para penari adalah perempuan berjumlah ganjil dan dalam keadaan suci.
Tarian ini diakhiri dengan penaburan beras kuning.
Sebagai simbol ungkapan doa, memohon kepada Sang Maha Pencipta.
tari buang sangkal terhita dari para bahaya

tari buang sangkal terhita dari para bahaya
Optimisme kita bersama untuk bisa mengendalikan inflasi di negara kita tercinta.
Salam sejahtera untuk kita semua.
Yang terhormat Menteri Koordinator Bidang Perekonomian Republik Indonesia.
Yang sekaligus Ketua Tim Pengendalian Inflasi Pusat, Bapak Airlangga Hartarto.
Bolehkah berikan sambutan yang hangat untuk kehadiran beliau?
Sekaligus juga segenap Menteri Kabinet Indonesia Maju.
Terima kasih telah berkenan hadir.
Gubernur Bank Indonesia Bapak Perry Warjiyo.
Beserta anggota Dewan Gubernur Bank Indonesia.
Kami pun juga mengucapkan selamat datang kepada Bapak dan Ibu.
Segenap anggota DPR RI yang hadir kali ini.
Dan juga para gubernur, bupati, wali kota dari berbagai penjuru Indonesia.
Serta para peserta Rakor Pusda.
Segenap undangan yang hadir secara langsung di Hotel Shangri-La Surabaya.
Maupun yang telah bergabung bersama kami.
Kami ucapkan sekali lagi selamat datang.
Dalam acara Sinergi High Level Rapat Koordinasi Pusat dan Daerah.
Pengendalian inflasi tahun 2000.
Dan Gerakan Nasional Pengendalian Inflasi Pangan.
Boleh tepuk tangan yang luar biasa.
Sekali lagi untuk semangat kita.
Memperkuat komitmen dan dukungan pemerintah pusat dan daerah.
Dalam menjaga stabilitas harga.
Dan juga ketahanan pangan nasional.
Seperti halnya pelaksanaan Rakor Pusda sebelumnya.
Kami juga turut mengundang segenap mitra strategis.
Baik pemangku kebijakan di tingkat pusat.
Segenap akademisi, rekan-rekan media massa.
Dan juga penggiat di sektor ekonomi.
Agar kita bisa bersinergi.
Merealisasikan cita-cita luhur kita semuanya.
Dalam tema acara kita kali ini.
Yaitu sinergi dan inovasi.
Melalui Gerakan Nasional Pengendalian Inflasi Pangan.
Patutlah kita iri dengan doa.
Untuk itulah marilah bersama-sama kita memanjatkan doa.
Dari kantor wilayah Kementerian Agama Provinsi Jawa Timur.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma.
Nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi.
Hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika.
Wa 'azimi sultanik. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Ya Allah, Ya Rahman, Zat yang Maha Pengasih.
Dalam setiap kesempatan kami senantiasa haturkan puji dan syukur kehadirat-Mu.
Hanya kepadamulah kami menyembah dan hanya kepadamulah kami mohon pertolongan.
Ya Allah, Ya Rahim, Zat yang Maha Penyayang.
Berkat ridhamu pada hari ini, kami laksanakan rapat koordinasi pusat dan daerah pengendalian inflasi tahun 2025.
Tajamkanlah mata batin kami.
Agar setiap peristiwa yang datang dan pergi menggiring kami hanya tertuju kepadamu.
Agar kami dapat berguru dari naskah yang Engkau berikan kepada Rasul dan para kekasih-Mu.
Jadikanlah peristiwa hari ini menjadi sejarah.
Agar ke depan kami menjadi manusia yang berkualitas, responsif, kreatif, santun dan ikhlas.
Ya Rabbi, bukalah gudang maghfirahmu.
Agar dengannya kami dapat membersihkan diri dari nur cahaya ampunan-Mu.
Hingga kami dapat menghadap-Mu dalam keadaan bermandi cahaya bersih tak tercela.
Ya Allah, ya Tuhan kami, hanya kepadamulah kami beriman dan bertakwa.
Hanya kepadamulah sandaran kami dalam mengambil keputusan.
Ampunilah segala dosa dan
Kesalahan kami, ibu bapa, dan para pemimpin kami.
Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah.
Diiringi dengan dalamnya doa. Semoga kekuatan doa kita bersama mampu menghantarkan Indonesia ke masa keemasannya. Hadirin, Jawa Timur, bumi tempat kita berpijak saat ini.
Mendapatkan sebuah kehormatan menjadi tuan rumah pelaksanaan Rakorpusda Pengendalian Inflasi tahun 2000.
Dan juga Gerakan Nasional Pengendalian Inflasi Pangan.
Untuk itulah kita akan menyimak bersama.
Sambutan selamat datang dari Wakil Gubernur Jawa Timur.
Yang kami hormati Bapak Emil Elestianto Dardak, kami persilahkan.
Salam sejahtera untuk kita semuanya.
Yang kami hormati Bapak Menteri Koordinator.
Bapak Dr. HC Insinyur Airlangga Hartarto selaku Ketua BIP.
Yang kami hormati Menteri Koperasi dan UKM Republik Indonesia.
Bapak Wakil Menteri Dalam Negeri Republik Indonesia.
Kami hormati Kepala Badan Pangan Nasional.
Segenap anggota DPR RI.
Yang kami hormati DG Bidang 3 Bank Indonesia,
Dan juga DG Bidang 6 Bank Indonesia.
Dari Kemenko Perekonomian.
Dan juga Dirjen Bina Keuangan Daerah.
Mendagri, Dirjen Bina Pembangunan Daerah.
Perwakilan Direktur Keuangan dari Bulog.
Juga Direktur Sayuran dan Tanaman Obat.
Yang hadir pada kesempatan ini, Pak Irfan Wahid.
Dan Wakil Gubernur se-Indonesia yang hadir pada kesempatan ini.
Juga Bupati Wali Kota penerima TPID Award.
Kepala KPWDN Provinsi yang hadir.
Untuk menyampaikan sambutan selamat datang.
Dan Gubernur saat ini sedang bersama Bapak Ketua KPK.
Kami pertama-tama mengajak kita bersama.
Memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala.
Karena kita dapat berkumpul dalam rapat koordinasi pusat dan daerah.
yang diselenggarakan di Surabaya, Jawa Timur.
Dan kami saat ini memiliki slogan.
Ini adalah sebuah semangat.
Yang kita gaungkan di seluruh Jawa Timur.
bahwa kita bisa bangkit dari pandemi.
Bapak Ibu Menteri, Gubernur BI, dan genap.
Gubernur, Wakil Gubernur, dan hadirin sekalian.
Rakorpusda yang diselenggarakan TPIP.
Tentunya ini adalah sebuah kehormatan bagi kami.
Dan tentunya akan menjadi motivasi bagi kami.
Untuk bisa senantiasa berkomitmen dan
Berikhtiar untuk mensukseskan segala arahan dan strategi nasional.
Dalam upaya kita untuk mengendalikan inflasi.
Merupakan salah satu lumbung pangan Nusantara.
Di triwulan kedua, Jawa Timur tumbuh 5,74%.
Dan ini memberikan kami angka yang tertinggi.
Namun tentunya kita menyadari bahwa pertumbuhan ini.
Harus diimbangi upaya pengendalian inflasi.
Bagaimana geliat setiap elemen.
Dan sektor perekonomian di Jawa Timur.
Untuk bisa pulih dari krisis akibat pandemi.
Sudah menyentuh 5,2%.
Ini tentunya merupakan sebuah
Catatan yang kami coba cermati.
Surabaya mengalami inflasi 0,26%.
Sedangkan deflasi terjadi di Sumenep 1,13%.
Dan Kediri 0,01%.
Komoditas yang menyumbang inflasi terbesar adalah
Ini berkaitan dengan juga yang terjadi di seluruh daerah di Indonesia.
Kita mengalami andilnya 0,05% dan 0,02.
Tetapi kalau kita bandingkan dengan komoditas pangan yang penyumbang deflasi,
Seperti bawang merah 0,16 minus.
0,07, minyak goreng minus 0,.
Maka sebenarnya kalau dilihat untuk komoditas pangan saja.
Mencatatkan deflasi bukan inflasi.
Daerah prioritas pengendalian inflasi kelompok makanan bergejolak di Jawa Timur.
Sebagai contoh, kita lihat di cabai rawit di Sumenep, Pasuruan, Pamekasan.
Bawang merah di Kediri, Lamongan, dan Magetan.
Untuk daging di Sumenep, Jember, dan Probolinggo.
Ini adalah tempat-tempat prioritas operasi pasar.
Kita sudah memetakan tingkat fluktuasi komoditas inflasi.
Untuk melihat komoditas tertentu yang memang paling volatile.
Kita telah mendorong gerakan nasional urban farming.
Seperti 8.000 polybag di Surabaya.
Bahkan 18.000 polybag di Malang yang digerakkan oleh komunitas ibu-ibu PKK.
Kami juga mendorong karena produksi dan konsumsi ini tidak selalu di kabupaten kota yang sama.
Kami mendorong peta spasial pelaksanaan kerjasama antar daerah.
Sebagai contoh, Kota Kediri dengan Kabupaten Kediri sudah memiliki MOU untuk cabai.
Kemudian antara Blitar dengan NTB.
Memang tidak ada MOU, tapi sudah ada kerjasama untuk suplai jagung.
Dari NTB ke Blitar sebagai sentra peternakan yang memang membutuhkan jagung untuk pakan.
Begitu pula Blitar dengan DKI Jakarta melakukan MOU untuk suplai telur.
Dan juga Malang dengan DKI Jakarta untuk suplai daging.
Dan contoh lagi Jember dengan Blitar mensuplai jagung.
Banyuwangi dengan Bali juga mensuplai telur dan daging.
Dan ini contoh-contoh bagaimana kerjasama antar daerah di dalam provinsi dan antar provinsi berlangsung selama ini.
Lanjut, sedikit pemetaan Jawa Timur.
Kontribusi produksi pangan Jawa Timur terhadap nasional.
Untuk komoditas susu kami menyumbang 57.
Untuk komoditas cabai rawit 45.
Kemudian juga yang signifikan adalah pisang, daging sapi, seperempat daging sapi nasional berasal dari Jawa Timur.
Bahkan hampir 30% telur nasional dari Jawa Timur.
Hampir seperlima padi nasional dari Jawa Timur.
Hampir seperempat jagung dari Jawa Timur.
Begitu pula untuk bawang merah.
Hanya bawang putih yang di bawah 10% dan cabai besar.
Jadi memang tentunya kami siap untuk memberikan kerjasama terbaik.
Dalam bagaimana kita bisa mendorong kelancaran logistik dari Jawa Timur kepada daerah-daerah konsumen.
Baik antar pulau maupun di dalam Pulau Jawa.
Karena kalau kita hitung proporsional penduduk Jawa Timur 1/6.
Jadi semua komoditas yang di atas 15% itu kemungkinan harus dikirim keluar Jawa Timur.
Kecuali memang ada beberapa yang kami di Jawa Timur ini konsumennya bukan, mohon maaf, bukan manusia.
Contohnya jagung yang dikonsumsi oleh hewan ternak.
Tetapi kalau untuk keperluan pangan masyarakat, rule of thumb-nya adalah 15%.
Jadi semua di grafik ini yang di atas 15%
Kemudian luas tambah tanam padi.
Kita meningkat 33.124 hektar dibandingkan periode yang sama tahun 2022.
Ini terjadi di Pacitan, Trenggalek, Blitar, Malang, dan seterusnya.
Bahkan di wilayah perkotaan pun juga mulai mengutilisasi lahan-lahan sawah yang memungkinkan.
Lalu tentunya kita adalah yang terbesar untuk sapi potong maupun sapi perah.
Kami bersyukur bahwa dengan kerja keras dari seluruh elemen.
Kita terus berupaya untuk mengcontain dampak dari penyebaran PMK.
Sebagaimana arahan dari Pak Menko saat memimpin PMK terkait dengan pengendalian penyebaran.
Dan juga upaya vaksinasi dan pengobatan.
Alhamdulillah dapat berjalan stabil Pak Menko Perekonomian, Pak Gubernur BI, 4,9.
Ini didahulukan untuk vaksinasinya.
Maka itu didahulukan waktu batch pertama imunisasi.
Apa tantangan yang kami hadapi untuk pengendalian inflasi sebagai provinsi produsen pangan?
Tentunya kami khawatir juga kalau masyarakat malah daya belinya turun.
Dan juga kami khawatir sebagai produsen pun.
Kami juga dihadapkan pada dampak yang berkaitan dengan peningkatan biaya produksi.
Apakah itu misalnya pupuk?
maupun juga inflasi yang terjadi karena kondisi lokal.
Itulah sebabnya kami berharap mudah-mudahan cost push inflation ini juga kami bisa mendapatkan support.
Itu adalah faktor yang eksternal dari positioning kami sebagai provinsi pangan.
Kami senantiasa juga mengikuti arahan Bapak Presiden Republik Indonesia terkait upaya untuk memperkuat identifikasi sumber-sumber tekanan inflasi yang utama.
Memperluas kerjasama antar daerah.
Kemudian wilayah surplus defisitnya kami petakan.
Juga tentunya mengoptimalkan belanja tidak terduga.
Dan mempercepat penyerapan APBD agar gairah ekonomi tetap terjaga.
Ada beberapa elemen untuk TPID yang selalu kita tekankan.
Di antaranya adalah keterjangkauan harga.
Kemudian ketersediaan pasokan dan kelancaran distribusi.
Maka pelaksanaan pasar murah dan operasi pasar ini juga menjadi salah satu tumpuan.
Bekerja sama dengan misalnya Bulog.
Kemudian juga monitoring harga.
Dan juga posko digital Satgas Pangan dengan dukungan dari kepolisian dan aparat penegak hukum.
Untuk memastikan ketersediaan pasokan.
Kemudian juga pola tanam yang kita optimalkan.
Kami mengusulkan penerima subsidi jagung untuk 25.000 ton.
Kemudian membina dan pengawasan peternak.
Mengusulkan kepada Kepala BPH Migas untuk penambahan kuota JBT.
Juga gerakan tanam padi di 38 kabupaten kota.
Dan memonitor pasokan barang pokok dan penting.
Yang ketiga adalah kelancaran distribusi.
Hal ini dilakukan, lanjut slide berikutnya.
Ini melalui subsidi angkutan kapal untuk pulau terluar.
Jadi Jawa Timur juga masih punya pulau-pulau terluar.
Di sanalah kami punya program Jatim Akses.
Kapal-kapal perintis itu kita berikan subsidi.
Kami juga memperlancar distribusi logistik.
Dengan bersama-sama dengan lantas kepolisian.
Dan berkomunikasi dengan segenap operator dari angkutan logistik.
Ini agar dapat ada toleransi hingga tahun 2025.
Tentunya kita juga ingin menegakkan aturan ini.
Tetapi hasil komunikasi dan kesepakatan.
Dan segenap supir-supir truk dan operator adalah untuk toleransi.
Memang saat itu motivasinya bukan mengendalikan inflasi, Pak Menko, Pak Gubernur.
Tetapi karena memang ada kekhawatiran penerapan yang belum menyeluruh.
Akhirnya operator yang patuh, kemudian operator yang tidak ini.
Tapi hari ini juga berdampak juga untuk menjaga supaya tidak terjadi lonjakan harga.
Lalu subsidi transportasi darat diharapkan nantinya ada kalau sudah zero odol.
Meluncing Trans Jatim Koridor 1 Sidoarjo Surabaya Gresik.
Bus yang lintas wilayah metropolitan, jadi Surabaya Raya.
Dan mengamankan stok BBM dan LPG 3 kilo.
Ibu Gubernur turun langsung ke depo-depo untuk memastikan ini.
Lanjut khusus terkait dengan stok BBM dan LPG 3 kg.
Ini Forkopimda bersama PT Pertamina Patra Niaga Regional Jatim Bali Nusra.
Dan juga memastikan ketersediaan pasokan di 38 kabupaten kota.
Yang keempat adalah komunikasi yang efektif.
Ini sekali lagi adalah formula atau mantra standar.
Untuk komunikasi efektif di antaranya adalah running text.
Mengurangi ruang-ruang spekulasi dan psychological effect.
Menghindari panic buying dengan menunjukkan bahwa harga ini stabil.
Mengeliminasi asymmetric information terhadap harga komoditas strategis.
Maka kami, mohon maaf slide sebelumnya.
Ada lima hal yang kami fokuskan dalam mendorong pengendalian inflasi.
Pertama, bagaimana APBD lebih efisien dan priority lebih ditentukan.
Kedua, kerjasama antar daerah untuk mempertemukan supply demand.
Kemudian ketiga, koordinasi antar stakeholder daerah untuk stabilisasi harga.
Keempat, pemantauan pergerakan harga.
Dan kelima, menjaga mekanisme pasar, menghindari penimbunan.
Ini kami harapkan bisa efektif untuk kemudian bisa mengendalikan inflasi.
Kami juga berkomitmen untuk memenuhi arahan terkait pengalokasian 2%
Dari dana transfer umum, Pak Dirjen Perimbangan.
Jadi DAU, DBH ini kita salurkan untuk dua kategori, yaitu efisiensi logistik.
Dan juga untuk memberikan bantalan sosial bagi.
Segmen masyarakat yang rentan tentunya tidak tumpang tindih.
Dengan apa yang sudah diprogramkan dari pemerintah pusat.
Slide berikutnya. Slide berikutnya saja ini karena ini nasional, lanjut.
Langsung kepada programnya Jawa Timur.
Jadi amanat belanja wajibnya kami laporkan Pak Menko, Pak Gubernur, Pak Menteri, Pak Wamendagri.
PMK nomor 134 2022 belanja wajib perlindungan sosial.
Adalah bansos kepada ojek, usaha mikro kecil dan menengah, dan nelayan.
Kemudian juga upaya penciptaan lapangan kerja.
Sebagai contoh, Dinas Kelautan dan Perikanan memiliki program padat karya kepada para nelayan.
Untuk melakukan pembersihan wilayah pesisir.
Karena ini juga berpengaruh terhadap produktivitas dan stok ikan.
Ini akan kita scale up dalam waktu-waktu dekat ini.
Begitu pula subsidi sektor transportasi angkutan umum di daerah.
Yang kedua, surat edaran Kemendagri 500 4825 SJ tentang penggunaan BTT.
Jadi saat ini kami sudah mengidentifikasi Pak Sekda ya, BTT kita memadai untuk memenuhi syarat 2%.
Kemudian yang ketiga adalah keputusan Menteri Desa PDTT nomor 97.
Terkait penggunaan dana desa untuk mitigasi.
Ini dikoordinasi melalui Dinas PMD untuk memastikan bahwa 8.500, saya ulangi,
Ratusan desa di Jawa Timur ini akan mengikuti program nasional tersebut.
Lanjut. Maka potensi DTU di Jawa Timur karena sisa salur yang belum tersalurkan.
Dari bulan Oktober sampai Desember adalah 3 triliun lebih.
Maka 2%-nya adalah 60,2 miliar.
Dengan BTT 192,8, maka kami akan memastikan bahwa ini terpenuhi dari BTT.
Bansos kepada ojek, UMKM, dan nelayan, penciptaan lapangan kerja, dan subsidi sektor transportasi.
Intervensi Dinas Sosial yang pertama adalah melakukan top up bagi penerima program asistensi sosial penyandang disabilitas.
Total penerima 4.000 orang dengan nilai 600.000 per orang disalurkan 150.000 per bulan.
Ini kita lakukan top up, penyalurnya adalah melalui Bank Jatim.
Regulernya adalah 300.000, maka ini ada kenaikan.
Ini adalah beberapa contoh yang menerima bantuan. Lanjut.
Kemudian intervensi Dinas Perhubungan dengan asumsi anggaran 14,5 miliar rupiah.
Sasarannya adalah ojek bukan hanya online, tapi ojek pangkalan.
Karena kalau hanya ojek online yang pangkalan juga tentu akan komplain.
Urgensinya adalah bagaimana mereka operasionalnya bisa terbantu.
Ini 150.000 per orang per bulan diberikan 2 bulan sekali selama dua kali.
Total penerimanya 24.271 berdasarkan data yang sudah kami maintain pada saat mendistribusikan bansos di tengah-tengah pandemi 2020.
Tetapi tentunya diupdate dan dipastikan tetap akurat.
Sasaran penerima manfaat bantuan sosial penanganan dampak inflasi bagi segmen nelayan.
Sebanyak 20.770 nelayan dengan total nilai 12,4 miliar.
Bantuan senilai 600.000 per orang.
Ini mengacu juga kepada Pergub Jawa Timur nomor 44 tahun 2021 untuk penyaluran bansos.
Ini dilakukan dengan memastikan bahwa ada koordinasi pendataan dengan pemerintah setempat.
Selanjutnya, ini Pak Menteri UKM, dari intervensi Diskop dan UKM.
Ini adalah 18 miliar untuk memperkuat 3
Bantuan sosial ini diberikan kepada sebanyak 600 ribu per pelaku usaha.
Ini cukup IKTP, SKU, dan nomor induk berusaha.
Dan kalau di data ada yang sangat perlu tapi belum NIB, langsung diproses.
Karena sekarang sudah lebih mudah sebagaimana pernah diluncurkan Bapak waktu itu di ITS.
Ini ada 14.921 rumah tangga miskin.
Yang akan kita bantu untuk bisa mengantisipasi dampak dari kenaikan biaya energi.
Ini diberikan melalui transfer setelah penetapan PAPBD 2024.
Yaitu ada dua alternatif yang sedang kami pertimbangkan.
Kita melihat ruang fiskal kita antara 500 ribu atau 300 ribu, Bapak.
Jadi ini bisa 3,6 sampai 6,1 miliar.
Lanjut lagi untuk lapangan kerja.
Dinas Pertanian, dan juga tentunya.
Perkebunan ini ada program pangan lestari 3,6 miliar diberikan kepada Poktan 30.450.000 per desa, 120 desa.
Ini akan berdampak kepada 6.000 petani.
Ini rancangan biayanya bisa membantu alat hidroponik, benih, bibit, pakan, kolam ikan, dan juga pendampingan lainnya.
Ini adalah 30 juta per titik untuk stabilisasi harga pangan.
Memastikan bahwa masyarakat bisa memiliki akses.
Sewa tenda, meja kursi, panitia, kendaraan, dan tentunya tenaga lapangan dan publikasi agar masyarakat aware bahwa ada operasi pasar ini.
Ini bersama dengan Bapanas, Badan Pangan Nasional, Bulog, ID Food, PUPM, perusahaan swasta.
Dinas Perkebunan 3,1 miliar.
Ini diarahkan kepada para petani kopi, kakao, cengkeh, jambu, dan nilam melalui program padat karya 6.200 petani di 15 kabupaten.
Disperindag adalah program pasar murah.
Ini adalah untuk kemudian melakukan titik-titik harga komoditi bahan pokok.
Adalah subsidi sektor transportasi angkutan umum di daerah.
Yang pertama adalah subsidi sektor transportasi sebesar 24 miliar.
Ini subsidi angkutan kapal perintis penyeberangan dari Probolinggo ke Gili Ketapang.
Ini adalah pulau kecil di Kabupaten Probolinggo.
Jadi ini menghubungkan daerah Tapal Kuda dengan Madura.
Voyage 16 dengan total anggaran 15 M.
Kemudian subsidi bus Transjatim rute Sidoarjo Surabaya Gresik sebanyak 9 M.
Harapannya ini memang sasarannya dari awal agar kendaraan pribadi mau beralih ke kendaraan umum.
Selanjutnya adalah Lumbung Pangan Jawa Timur dengan anggaran 70,4 miliar.
Jadi ini kombinasi antara refocusing dan juga optimalisasi dari anggaran existing.
Di 26 titik pasar, BUMD Jawa Timur yaitu Puspa Agro akan bekerja sama dengan BUMDes, KUD, program One Pesantren One Product, dan juga pelaku usaha lainnya sebagai agen distributor.
Kita mensubsidi ongkos angkut dari produsen-produsen dan subsidi ongkos kirim ke agen-agen distributor.
Lanjut. Untuk skema kerjasama antar daerah,
Dengan sistem manajemen stok dan pemberdayaan petani jagung serta pemasaran komoditas telur dan daging ayam.
Kita menghubungkan koperasi-koperasi produsen, baik ayam ras, ayam kampung, telur ayam kampung, telur ayam ras.
Kita intermediasi ke kelompok petani jagung yang ada di Bojonegoro, yang ada di NTB, dan juga yang ada di Maluku Utara untuk baby tuna dan cakalang.
Dan juga kita salurkan ke jejaring pasar rakyat dan B2C, business to consumer.
Terakhir, mohon izin Pak Menko.
Pak Gubernur, segenap menteri dan juga seluruh rekan-rekan gubernur.
Bahwa akhirnya total ada anggaran 185 miliar.
Baik reguler maupun juga hasil dari reallocation yang mengikuti aturan earmarking, yaitu 2,21% dari anggaran yang belum disalurkan.
Yaitu regulernya 118 ditambah dengan earmarking tambahan 66,6 miliar.
Sebagai provinsi produsen pangan dan juga penyumbang 1/6 perekonomian Indonesia.
Kami bisa turut mensukseskan upaya nasional untuk mengendalikan inflasi dan menjaga stabilitas ekonomi kita.
Dan terima kasih atas kepercayaan untuk menyelenggarakan rapat ini di sini.
Mohon maaf kalau ada kekurangan dari kami selaku tuan rumah.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih Wakil Gubernur Jawa Timur Bapak Emil Elestianto Dardak atas sambutan yang telah disampaikan di kesempatan yang sangat istimewa kali ini.
Dan hadirin, sesaat lagi kita pun juga akan menyimak bersama sambutan Wakil Menteri Dalam Negeri Republik Indonesia.
Yang kami hormati Bapak John Wempi Wetipo, kami persilahkan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shalom, salam sejahtera untuk kita semua.
Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan.
Yang kami hormati Bapak Menteri Koordinator Bidang Pertanian, Bapak Hartarto.
Kami hormati Bapak Gubernur Bank.
Dan MKM. Kami hormati Wakil Gubernur Jawa Timur, Wakil Ketua Komisi
3 DPR RI, Wakil Ketua Komisi 6 DPR RI, Wakil Ketua Komisi 8 DPR RI,
Wakil Ketua Komisi 11 DPR RI.
Anggota Komisi 11, anggota Komisi 2 DPR RI.
Yang kami hormati Kepala Badan Pangan Nasional.
Yang kami hormati para gubernur.
Bupati, Wali Kota.
yang hadir pada pagi hari ini.
Yang kami hormati para pejabat pimpinan tinggi media.
kementerian dan lembaga, serta hadirin berbahagia.
Pertama-tama saya menyampaikan permohonan maaf karena Pak Menteri Dalam Negeri berkenan hadir di dalam acara ini.
Beliau ada kegiatan lain sehingga menugaskan kami untuk ikut dalam kegiatan ini.
Pada kesempatan yang berbahagia ini, marilah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan yang Maha Kuasa.
Karena atas limpahan rahmat dan karunia-Nya, sehingga pada hari ini kita boleh hadir dalam acara pembukaan Rakorpusda Pengendalian Inflasi Daerah tahun 2000.
Dengan tema Sinergi dan Inovasi untuk Stabilisasi Harga dan Ketahanan Pangan.
Gerakan Nasional Pengendalian Inflasi Pangan dalam keadaan sehat dan walafiat.
Pada kesempatan yang baik ini, perkenankan
Saya menyampaikan apresiasi dan penghargaan yang setinggi-tingginya kepada seluruh gubernur.
Bupati, Wali Kota, beserta seluruh anggota tim pengendalian inflasi daerah, baik di provinsi dan tim pengendalian inflasi daerah di seluruh Indonesia.
Maupun yang mengikuti acara secara virtual di daerah masing-masing.
Tak lupa saya sampaikan terima kasih atas kerja keras.
Dan berkoordinasi dalam menjaga pergerakan inflasi agar tetap rendah dan stabil.
Melalui berbagai pengembangan inovasi atau program kegiatan yang sejalan.
dengan kebijakan pengendalian inflasi nasional dan peraturan perundang-undangan yang berlaku.
Bapak Ibu hadirin sekalian yang kami hormati.
Tingkat inflasi yang terjadi di dunia saat ini mengalami kenaikan yang cukup tinggi.
Seperti krisis krusial, pengangguran, harga yang mahal, penduduk yang semakin miskin,
krisis keamanan pangan dan energi, bahkan krisis politik.
Hal ini tidak terlepas dari invasi Rusia ke Ukraina yang mengakibatkan perlambatan pertumbuhan ekonomi.
Perang Rusia dan Ukraina menyebabkan harga global melonjak, di mana Ukraina dan Rusia merupakan 30% dari ekspor global.
Rusia merupakan negara pengekspor minyak dan bahan pangan terbesar di dunia.
Sehingga mendorong harga komoditas energi dan bahan pangan dunia mengalami peningkatan akibat gangguan dari sisi suplai.
yang juga berdampak pada tingkat inflasi Indonesia yang telah mencapai 4,69% di awal bulan September tahun 2020.
Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, dalam rangka mengendalikan inflasi ini,
Pada Rakornas Pengendalian Inflasi tanggal 18 Agustus tahun 2025.
Yang lalu Bapak Presiden telah menyampaikan beberapa arahan kepada seluruh pemerintah daerah.
Untuk menjaga keterjangkauan harga komoditas pangan melalui kegiatan operasi pasar.
Dengan mengacu pada peraturan perundang-undangan yang berlaku.
Konsisten melaksanakan kegiatan ketersediaan pasokan dan stabilisasi harga.
Percepatan penyaluran bantuan sosial atau jaring pengaman sosial.
Dan program pemulihan ekonomi, termasuk menggunakan belanja tidak terduga.
Dan bantuan sosial untuk pengemudi angkot, ojek online, ojek pangkalan, dan juga nelayan.
Energi dan bantuan subsidi upah. Menambah pasokan untuk komoditas pangan yang harganya bergejolak.
Di antaranya melalui peningkatan produktivitas, perluasan lahan, penggunaan serta optimalisasi sarana produksi dan infrastruktur pertanian.
Pemerintah daerah dapat menggalakkan dan memperluas program tanam pangan dan pekarangan sebagai ketahanan pangan dari tingkat rumah tangga.
Dan pembangunan mini food estate untuk level yang lebih luas.
Memperlancar distribusi pasokan komoditas pangan, antara lain memastikan jalur distribusi logistik tidak terhambat.
Pemanfaatan platform perdagangan digital.
untuk memperpendek rantai pasok, termasuk memberikan bantuan subsidi ongkos angkut jika diperlukan.
Melakukan komunikasi yang efektif, positif, antara lain dengan menyampaikan kebijakan dan upaya pemerintah.
untuk menjaga pasokan dan keterjangkauan harga dalam rangka membentuk ekspektasi masyarakat atas harga pangan pokok.
Selain itu, inspeksi ke pasar-pasar.
Dan pergunakan untuk memastikan ketersediaan stok aman serta himbauan untuk tidak melakukan penimbunan.
Melaksanakan kerjasama antara daerah untuk menjamin ketersediaan pasokan pangan pokok antar waktu dan antar wilayah.
Adanya neraca pangan bagi daerah menjadi penting untuk memastikan kebutuhan pasokan yang perlu dipenuhi.
Mendukung terciptanya ekosistem stabilitas.
Dengan menjaga keseimbangan sisi pasokan produsen dan konsumen.
Mendorong produktivitas pangan, mempermudah investasi dengan tetap mengacu pada sinergi 4K.
keterjangkauan harga, ketersediaan pasokan, kelancaran distribusi, dan komunikasi efektif.
Bapak Ibu hadirin yang kami hormati.
Menindaklanjuti arahan Bapak Presiden tersebut.
Saya ingin menyampaikan beberapa hal penting yang dapat menjadi kunci keberhasilan pengendalian inflasi.
Pertama, agar Pemda menggalakkan gerakan tanam pangan cepat panen seperti cabai, bawang, dan komoditas lainnya.
Sebagai upaya mencukupi ketersediaan pangan rumah tangga.
Pemda juga perlu membangun kerjasama antar daerah dalam memenuhi kekurangan komoditas.
Kedua, Pemda perlu mengawasi penyaluran BBM subsidi agar tetap tepat sasaran ke masyarakat yang tidak mampu.
Kemudian Pemda juga perlu melaksanakan gerakan penghematan energi.
Yang ketiga, pemerintah provinsi agar mengumumkan persentase inflasi di kabupaten kota setiap bulannya.
Langkah tersebut dilakukan agar bupati dan wali kota bekerja mengendalikan.
Laju inflasi di daerahnya masing-masing.
Dengan diumumkan persentase kabupaten kota.
Maka kita dapat mencermati daerah mana yang inflasinya terkendali.
Yang keempat, Pemda agar mengintensifkan jaring pengaman sosial.
Baik dari belanja tak terduga, anggaran bantuan sosial, anggaran desa, dan realokasi dana alokasi umum.
maupun bansos dari pemerintah pusat.
Yang kelima, kepala daerah beserta pejabat di daerah perlu berhati-hati dan cermat dalam melakukan komunikasi kepada publik.
Kepala daerah harus memastikan pihaknya bekerja keras untuk mengendalikan inflasi.
Namun tidak lantas membuat masyarakat menjadi panik.
Masyarakat diminta untuk tetap tenang karena inflasi masih relatif aman dan terkendali.
Meningkatkan kinerja tim pengendalian inflasi daerah dalam melaksanakan tugas dan fungsinya.
Serta merespon cepat dan perkembangan harga dari waktu ke waktu.
Bapak Ibu hadirin yang saya hormati.
Atas kerja keras yang dilakukan oleh TPID provinsi dan TPID kabupaten dan kota.
dalam mengendalikan inflasi di daerahnya masing-masing.
Tim Pengendalian Inflasi Pusat melakukan penilaian kinerja sebagai bentuk apresiasi terhadap kerja keras tersebut.
Dengan memberikan penghargaan TPID Award kepada pemerintah provinsi dan kabupaten kota.
Yang dapat mengendalikan inflasi dengan baik melalui berbagai inovasi yang dilakukan.
Bapak Ibu hadirin yang kami hormati,
Saya mengajak semua pihak yang hadir di sini.
Agar dapat memanfaatkan momentum rapat ini.
Wakil Menteri Dalam Negeri Republik Indonesia Bapak John Wempi Wetipo. Hadirin kami hormati.
Di momentum yang sangatlah istimewa kali ini, sesaat lagi kita akan menyimak bersama.
Sambutan Gubernur Bank Indonesia yang kami hormati Bapak Perry Warjiyo, disilakan.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat pagi, salam, salam sejahtera bagi kita semuanya. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan.
Yang sama-sama kita hormati, Menko Perekonomian dan sekaligus Ketua Tim Pengendalian Inflasi.
Pusat Bapak Airlangga Hartarto. Dan seluruh juga jajaran Menteri Kabinet yang hadir, Pak.
Teten, Menteri Koperasi dan UMKM, dan juga demikian juga Wakil Menteri Dalam Negeri.
Dirjen, para deputi yang hadir. Para pimpinan dan anggota DPR RI. Saya lihat ada Pak Fatan, Pak
Dito, dan demikian juga Pak Mesrahun, Bu Putri, dan seluruh juga anggota-anggota DPR yang hadir berkenan untuk
Mensemangati kita semuanya. Pak Wakil Gubernur Provinsi Jawa Timur, Pak Emir, dan juga seluruh gubernur.
Bupati, Wali Kota, sahabat saya Pak Dodi, dan Bu Aida, Deputi Gubernur, dan seluruh.
Kepala-kepala Bank Indonesia di seluruh Indonesia. Demikian juga para hadirin sekalian yang berbahagia.
Puji syukur, marilah kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala pada hari ini. Kita
Bisa melakukan acara yang sangat penting, yaitu sinergi untuk bersama-sama mengendalikan inflasi.
Agar kita bersama-sama terus bisa mensejahterakan.
Rakyat. Ini salah satu yang agenda yang sangat penting ekonomi nasional. Dan untuk itu kami.
Mengucapkan terima kasih kepada Pak Airlangga Hartarto sebagai Ketua Tim Pengendalian Inflasi.
Pusat yang bersama-sama kita untuk memimpin dan sekaligus memberikan arahan-arahan untuk kita bersama.
Memperkuat sinergi dan juga memperkuat kerjasama kita mengendalikan inflasi. Sinergi kerjasama.
Royong, guyup rukun adalah kata-kata yang sangat sangat kita hayati dalam budaya Indonesia, bangsa Indonesia. Semangat itu yang
Selalu berkorban di dada kita agar kita bersama-sama memajukan ekonomi, mensejahterakan rakyat. Apakah dari
Proklamator, para pejuang, Bung Tama, Bung Tomo, maupun para pejuang-pejuang kita selalu.
Menyemangati kita untuk bersama, bersinergi, kerjasama.
Gotong royong. Bahkan kalau kita lihat 10 abad yang lalu, pada tahun 1019, Kerajaan Kahuripan.
Di bawah Prabu Airlangga itu juga menyemangatkan gotong royong dan bersinergi untuk memajukan.
Ekonomi rakyat, mempertahankan ketahanan rakyat, dan semuanya untuk bagaimana mengangkat daya beli.
Kesejahteraan rakyat. Kalau kita lihat berbagai cerita-cerita yang kita lihat dari
Berbagai prasasti dari kerajaan Kahuripan. Pada waktu itu ada dua hal penting yang dilakukan.
Prabu Erlangga pada kerajaan Kahuripan, yaitu adalah membuat bendungan Sungai Brantas dan
Mengairkan ke wilayah-wilayah di sekitarnya sehingga kita bisa memproduksi sawah, memproduksi.
Pertanian, hortikultura, dan itu yang kita lihat juga. Tadi Pak Wakil Gubernur mengatakan.
Bagaimana Jawa Timur menjadi pusat-pusat produksi hortikultura. Yang kedua, pada waktu
Itu juga di bawah kerajaan Kahuripan Prabu Airlangga membuat suatu pusat perdagangan.
Di Jawa Timur yang kita terkenal Ujung Galuh di Mojokerto, demikian juga Kambang Putih di Tuban.
Sentra-sentra perdagangan antar daerah yang terbesar di wilayah timur dan terkoneksi dengan.
Sriwijaya sehingga memperluas kerjasama antar daerah untuk perdagangan, dan semuanya dua hal itu adalah.
Untuk kesejahteraan rakyat. Semangat-semangat gotong royong itulah yang tentu saja harus kita.
Tingkatkan di dalam rapat koordinasi tim pengendalian inflasi yang hari ini dipimpin langsung oleh Pak.
Menko Perekonomian Pak Airlangga. Dalam kesempatan ini, secara singkat saya sampaikan tiga hal penting.
Bisa dislaidkan tayangan saya, langsung saya di halaman kedua. Yang pertama, kenapa kita
Perlu melakukan suatu sinergi kerjasama. Yang kedua tentu saja apa yang harus kita lakukan?
Dan bagaimana? Yang pertama, kita lihat bahwa inflasi.
Apa yang penyebabnya? Adalah yang pertama adalah karena kenaikan harga pangan yang bergejolak.
Volatile food. Bulan lalu sudah turun 8,5.
dari 10,47 bulan Juli. Tapi 8,69 ini masih tinggi. Inflasi harga pangan bergejolak mestinya harus
Turun di bawah maksimum adalah 5%. Dan itulah gerakan nasional pengendalian inflasi pangan.
Menjadi penting sebagai masalah kita gelorakan pada pejuang-pejuang.
saja kenaikan harga harga yang diatur oleh pemerintah dan pemerintah yang tersebut pada saat ini

dan juga untuk menjaga keuntungan di negara dan juga untuk menjaga keuntungan di negara dan juga untuk menjaga keuntungan di negara
Bulan lalu, bulan-bulan berikutnya sudah kena dampak dari
Kenaikan harga Pertamax dan juga tarif angkutan. Dan kalau kita lihat di berbagai daerah, hampir
Semua daerah mengalami kenaikan harga inflasi pangan yang bergejolak dan juga kenaikan tarif.
Angkutan. Itu yang harus kita kendalikan melalui Gerakan Nasional Pengendalian Inflasi Pangan.
Sementara kalau kita lihat inflasi daya beli atau istilah teknisnya inflasi inti, itu masih rendah, baru 3%.
Baru 3%. Dengan demikian, pengendalian inflasi pangan bergejolak, pengendalian inflasi administrasi.
Crisis itu menjadi kunci agar kita bisa mensejahterakan rakyat, agar memang tidak.
Kemudian menurunkan daya beli. Itulah.
Yang kita lihat. Dan ke depan, slide berikutnya, tentu saja upaya-upaya ini harus perlu kita.
Perkuat. Dengan tentu saja kebijakan kemarin untuk mengalihkan sebagian tambahan subsidi.
Untuk BLT, DAO, dan segala macam, dan berdampak kepada penyesuaian harga Pertalite dan solar.
Memang itu adalah pilihan yang sulit dan Bapak Presiden sudah menjelaskan itu.
Yang harus kita lakukan adalah bagaimana mengendalikan dampak rembetannya.
Penyesuaian harga Pertalite dan solar yang harus kita lakukan adalah bagaimana.
Tidak merembet kepada kenaikan harga-harga angkutan.
Makanya kenapa tarif angkutan pusat sudah diputuskan. Saya dan terima kasih Pak Wakil Gubernur Jawa Timur.
Di berbagai daerah juga sudah ada juga bantuan-bantuan kepada.
Angkutan, kepada juga bantuan sosial, dan berbagai ini agar memang dampak rembetannya bisa dikendalikan.
Kalau ini rempetan kepada angkutan ini bisa kendalikan.
Tentu saja dampak selanjutnya kepada harga-harga makanan yang lain.
Harga-harga yang lain yang mempengaruhi daya beli itu bisa dikendalikan.
Agar inflasi daya beli yang 3% itu tidak ikut merambat naik.
Ini yang harus kita putuskan, kita patahkan untuk sinergi, gotong royong, guyup rukun, dan bersama.
Dari pemerintah pusat, pemerintah daerah, dan juga ini berbagai pihak.
Slide berikutnya tentu saja inilah sekaligus menindaklanjuti arahan Bapak Presiden 18 Agustus dan kemudian.
Juga ditindaklanjuti secara jelas di 12 September yang kemarin.
Bersama mengendalikan inflasi ini untuk mensejahterakan rakyat.
Apakah dengan penggunaan anggaran daerah? Apakah kemudian juga penyaluran bantuan sosial?
Kerjasama antar daerah, dan juga memperkuat sentra-sentra produksi hortikultura.
Dan juga terus kita lakukan secara bersama.
Slide berikutnya, Pak Menko.
Kantor-kantor Bank Indonesia kami sudah kerahkan untuk bersama-sama pemerintah daerah dan berbagai pihak.
Melancarkan dan menggelorakan gerakan nasional pengendalian inflasi pangan.
Ini adalah daftar yang kami lakukan di seluruh kantor-kantor perwakilan dan tentu saja.
Di bawah komando langsung Ibu Aida S. Budiman yang setiap hari.
Mengomando kepada kantor-kantor perwakilan, mari kita dengan Pemda, dengan berbagai pihak.
Gerakan nasional pengendalian inflasi pangan terus kita keluarkan di berbagai daerah.
Pasar murah, 43 kerjasama antar daerah, 902 lebih dari 900 polybag.
Dan juga berbagai upaya upaya operasi.
Tapi Pak Menko, memang arahan-arahan dari pusat sudah banyak.
Itu saja yang perlu kita lakukan adalah implementasi di berbagai daerah yang memang belum merata.
Jawa Timur salah satu yang sudah bergerak cepat.
Tapi itu saja, daerah-daerah lain juga perlu melakukan ini.
Bagaimana kejelasan untuk penggunaan anggaran daerah yang 2% tadi.
Untuk membantu angkutan, membantu kemudian juga
Untuk bantuan sosial, karena berbagai daerah juga perlu juga didampingi dengan juga aparat penegak hukum.
Supaya ini betul-betul memang Pemda itu merasa tenang untuk bisa menyalurkan.
Dan tidak kemudian merasa ragu-ragu untuk melakukan, Pak Prima itu saja.
Dirjen Perimbangan Daerah yang hadir di sini juga nanti bisa memberikan panduan bagaimana di daerah itu bisa.
Dilakukan. Demikian juga operasi-operasi pasar.
Dan lebih dari itu adalah kerjasama antar daerah ini menjadi sangat penting.
Karena banyak daerah-daerah yang mempunyai oversupply dan juga daerah-daerah yang memerlukan tentu saja ini.
Jangan sampai barang-barang ini yang mestinya ada, seperti beras.
Kita juga kelebihan beras sebetulnya.
Tapi kenapa harga beras ini naik?
Barangkali juga karena sebagian produksinya, di sini ada Pak Mas Arief, Ketua Bahan Pangan.
Yang setiap hari juga nongkrongi bersama kami.
Terima kasih Mas Arief untuk kita bergerak cepat supaya ini tidak menimbulkan suatu kenaikan harga.
Demikian juga barangkali di antara kita yang kenapa lebih suka makan.
Kalau makan beras, makan nasi, kenapa harus berasnya yang premium yang harus diimport ya?
Kenapa enggak dari daerah saya Delanggu atau dari Jawa Timur juga sama-sama enaknya.
Pindah dari beras ke gandum, ke roti.
Barangkali ini yang harus kita lakukan upaya-upaya bersama.
Itu berbagai langkah-langkah Pak Menko, Bank Indonesia siap.
Kami sudah secara terus-menerus melakukan gerakan nasional pengendalian inflasi pangan di berbagai daerah.
Kami kurahkan 46 kantor-kantor Bank Indonesia.
Sudah siap untuk menerima arahan Pak Menko, Ketua Tim Pengendalian Inflasi Pusat.
Dan juga terus melakukan kerjasama yang sangat erat.
Dengan Pemda, para gubernur, para bupati, wali kota.
Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan hidayah, keberkahan untuk kita bersama.
Memajukan kesejahteraan rakyat, memajukan ekonomi Indonesia.

Oleh Bapak Peri Warjiyo.
Dan jika boleh sedikit saya mengutip apa yang beliau sampaikan tadi, bahwa salah satu kunci sukses pengendalian inflasi adalah sinergi, termasuk sinergi dengan beragam kementerian lembaga.
Airlangga Hartarto.
Salam sejahtera bagi kita semua.
Yang kami hormati Bapak Gubernur BI, Pak Perry Warjiyo.
Beserta jajaran Bank Indonesia.
Yang kami hormati Bapak Menteri Koperasi UMKM, Bapak Teten Masduki.
Kami hormati Wakil Menteri Dalam Negeri Pak John Wempi Wetipo.
Kami hormati Kepala Badan Pangan, Pak Arief.
Yang kami hormati pimpinan Komisi
Plus, serta anggota Dewan.
Pemda Mendagri Komisi 2.
Kemudian terkait dengan komoditi pangan ada di Komisi 4, Komisi 6.
Ada Komisi 11, BI, Menteri Keuangan.
Kalau APH-nya bergerak semua, berhenti juga ini pemerintah.
Jadi semua harus hadir dan akuntabilitas juga harus dijaga.
Yang kami hormati para Bapak Ibu Gubernur, Bapak Ibu Wali Kota dan Bupati, serta para eselon 1.
Pak Dirjen, Pak Deputi.
Pada kesempatan ini mari kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala karena berkat rahmat dan ridhonya.
Kita hadir dalam acara High Level Rapat Koordinasi Pusat Daerah Pengendalian Inflasi tahun 2022 pada hari ini.
Tadi hampir semua sudah disampaikan, sehingga saya tinggal kebagian sedikit saja, Pak Gubernur.
Yang kemarin tadi juga terima kasih Pak.
Kerajaan Kahuripan itu rupanya sangat cocok, Pak.
Terutama untuk mendukung ibu kota, Pak, IKN.
Itu dulu sejarahnya ada Jenggala dan Kediri, Pak.
Jadi kalau kita lihat inflasi itu musuhnya global.
Jadi kalau kita lihat beberapa negara mengalami inflasi tinggi, termasuk Amerika sudah mulai turun di 8,5.
Yang tertinggi Turki itu 80.
Nah, tentu kita tidak ingin mencontoh Turki, tetapi Indonesia 4.
Bedanya Indonesia pada saat 4,69 ini transmisi inflasi importnya belum masuk karena kita masih disubsidi.
Jadi oleh karena itu mungkin yang ini yang harus kita jaga ke depan.
Memang hampir seluruhnya di bulan Agustus terjadi deflasi.
Tetapi kita harus jaga komoditi yang mendorong inflasi.
Nah, kita lihat beberapa daerah dari 27 provinsi.
Ini Jambi, Sumatera Barat, Kalimantan Tengah, Maluku, Papua, Bali, Bangka Belitung, Aceh, Sulawesi Tengah,
Ini adalah kelompok yang tinggi di atas nasional.
Sedangkan yang di bawah nasional itu ada Banten, Kalimantan Barat, Gorontalo, Maluku Utara, Sulawesi Utara, DKI, dan Papua Barat.
Kemarin seluruh daerah yang tertinggi dan terendah sudah diundang ke istana oleh Bapak Presiden untuk diingatkan.
Jadi ini Bapak Presiden meminta agar didetailkan di slide berikut.
Ini Jambi yang andil inflasinya adalah bahan bakar rumah tangga, beras, angkutan udara, ikan asin, perhiasan, dan tarif listrik.
Kemudian di Sumatera Barat, andil inflasinya rokok kretek.
Beras, kemudian sabun, deterjen, telur ayam.
Kalimantan Tengah. Ini dari pendidikan sekolah menengah pertama.
Bahan bakar, beras, oli mesin, dan buah semangka.
Di Maluku, kangkung, cabai, bahan bakar rumah tangga, ikan bakar sawit.
Di Papua, angkutan dalam kota, ikan kembung.
Kangkung dan kue kering yang digoreng-goreng.
Nah, di Bali ini ada air minum, bahan bakar rumah tangga, telur ayam, tarif listrik.
Kemudian di bubble ada ikan, ada bahan bakar.
Kemudian di Aceh ada beras, ada bahan bakar juga.
Di Sulawesi Tengah ada bayam, kangkung, telur ayam, dan juga ikan selar.
Nah, ini yang diminta kepada seluruh gubernur, bupati, wali kota.
Agar seluruh komoditas ini di-tracking dan diikuti.
Selanjutnya beberapa kota dan kabupaten dengan inflasi tinggi.
Ini di Luwu inflasinya 7,78%.
Kemudian Jambi, ini seluruhnya di atas 7%.
Di Kota Baru, Sampit, Tanjung Selor, Jayapura, Sintang, Bungo, Padang, dan Sibolga.
Sedangkan yang kanan inflasinya lebih rendah dari Jakarta, dari nasional.
Dari ketahanan pangan strategis, ini beberapa yang dimonitor.
Beras aman di 29 provinsi.
Kemudian rawan itu ada di 5 provinsi.
Di Riau, Babel, Kepri, Maluku Utara, Papua Barat.
Sedangkan jagung aman di 29 provinsi.
Rawan di dua provinsi, Kalteng, Kaltim.
Kemudian yang rentan ada di Kepri dan Babel.
Demikian pula cabai aman di 7 provinsi.
Rawan di 17 provinsi, antara lain Kaltim, Sumut, Kalsel, Aceh.
Sedangkan 10 provinsi ini rawan.
Di Riau, Kepri, Kaltara, Babel, Kalteng.
Ini semuanya makanannya pedas-pedas semua nih.
Kemudian cabai rawit aman di 10 provinsi.
Provinsi rawan, itu termasuk Jabar, Banten, DKI, Lampung, Sultra.
Dan 10 provinsi itu rentan, yaitu Maluku Utara, Papua Barat, Kaltara, Babel, dan Maluku.
Kemudian terkait gula pasir.
Provinsi aman, 7 provinsi rawan yaitu Papua Barat, Papua, Sulut, Kaltim, dan Kaltara.
Demikian pula terkait dengan komoditas bawang putih, 34 provinsi aman.
Bawang merah 14 provinsi aman, 4 provinsi rentan, 6 provinsi rawan.
Ini ada yang rawan di Kaltara, Babel, Malut, Papua, Papua Barat, dan Maluku.
Demikian juga dengan telur ayam, 23 provinsi yang aman.
Provinsi rawan dan 3 provinsi rentan yaitu NTT, Maluku, dan Papua.
Daging ayam aman di 34 provinsi.
Demikian pula dengan daging sapi.
Nah, kalau kita lihat yang mempengaruhi kemiskinan itu ada beberapa komoditi.
Yaitu yang utama.
Beras itu berpengaruh 23% di desa dan 19% di kota.
Yang kedua ini nggak boleh ketahuan Menteri Kesehatan.
Ini di pengaruhnya hampir 11 sampai 12%.
Kemudian telur ayam, gula pasir, daging ayam, dan seterusnya.
Nah, data detail diharapkan kabupaten kota.
Menguasai semua, sehingga tentu ada faktor pengendalian.
Yang bisa mengakibatkan pada peningkatan angka kemiskinan.
Nah, selanjutnya kenaikan harga BBM itu menaikkan subsidi.
Antara lain yang sekarang kebutuhannya berdasarkan APBN untuk Pertalite misalnya dipatok di 23 juta.
Itu sudah naik ke 29 juta.
Demikian juga kebutuhan solar yang 15 juta menjadi 17 juta.
Akibatnya subsidi yang dipatok 500 triliun, 502, meningkat ke 698 triliun.
Nah, ini kalau kita tekan, ini turunnya juga tidak terlalu banyak.
Karena kita menurunkannya di 3 bulan terakhir.
Sehingga tentu ini menjadi tantangan bagi pemerintah.
Dan pemerintah sudah mengalokasikan untuk BLT.
sebesar 12,4 triliun.
Subsidi upah kepada 16 juta pekerja.
Dan juga tadi dana yang transfer umum.
yang sebesar 2,17 triliun.
Nah, ini diharapkan kontribusi daerah untuk membantu penanganan.
Kenaikan inflasi termasuk subsidi daripada ojek, transportasi.
Dan juga untuk kegiatan-kegiatan bansos yang lain.
Tadi sudah disampaikan arahan Bapak Presiden.
Agar kerjasama antar daerah diperkuat.
Kemudian anggaran biaya tidak terduga.
Dan penyerapan anggaran yang lebih cepat di daerah.
Nah, juga langkah ekstra effort ini harus dilakukan.
Yang terdiri dari kerjasama antar daerah.
Operasi pasar, kemudian juga perdagangan digital.
Mempercepat program tanaman pangan.
Kemudian sarana prasarana dan strategi TPIP dan TPID.
Yang harus diperkuat karena kita dalam 4 bulan ini.
Betul-betul kita akan menghadapi target-target inflasi.
Yang secara nasional kita menargetkan.
5% karena dari sundulan inflasi dari sektor energi.
Itu bisa sampai 1,6 sampai 2%.
Jadi kita harus berhati-hati dan sundulan langsung itu.
Selalu ke sektor transportasi.
Dan ini yang diminta untuk terus diikuti.
Oleh seluruh tim baik pusat maupun daerah.
Bapak Presiden minta ini agar terus dimonitor.
Jadi kita monitor terutama di pasar-pasar.
Karena ini tentu menjadi hal yang sangat mempengaruhi.
Di mana perekonomian kita tumbuhnya kemarin.
5,4, mungkin di kuartal ketiga angkanya antara ya mirip-mirip lah.
Dan sampai year to date kira-kira.
5,2. Sehingga kita harus siap-siap bahwa angka inflasi kita.
Nanti akan sedikit lebih tinggi daripada angka pertumbuhan ekonomi.
Oleh karena itu, yang bisa kita kontrol.
harus kita kontrol, yaitu administered price dan pangan.
Terutama kerjasama antar pangan di daerah.
Kita juga harus paham daerah sumber-sumber.
Misalnya Sumatera Barat itu sumber juga cabai dan beras.
Demikian pula lumbung di Jawa Timur.
Jawa Timur itu sudah memberikan inspirasi.
Kepada daerah-daerah agar aktif untuk langsung mengeksekusi.
Dan di sini hadir semua komisi.
Diminta oleh semua komisi untuk seluruhnya mendukung.
perang kita melawan inflasi.
Dan ini bukan perang Indonesia sendiri.
Ini perang seluruh dunia yang dilakukan oleh Gubernur BI.
Menahan dari segi demand dengan peningkatan tingkat suku bunga adalah
Tentu suplai pangan ada di kita.
Terutama Kepala Badan Pangan, teleponnya harus hotline.
Dan ini DPR saya undang banyak.
Karena di sini juga kita mengatakan Badan Pangan belum punya mitra.
Jadi saya bilang mitranya biar semuanya aja jagain badan pangan.
Komisi 6, Komisi 11, karena ini sudah jadi kepala.
Jadi ini adalah tantangan untuk kita semua.
Sedangkan peperangan ini sudah real.
Dan dibentuknya Badan Pangan khusus untuk ini.
Untuk memerangi inflasi pangan.
Jadi mohon dukungan dari kita semua.
Para bapak-bapak gubernur.
Kemudian juga dari seluruh jajaran BI.
Yang seluruh kantornya menjadi komandan-komandan di lapangan.
Dan juga dukungan dari Pak Menteri Koperasi UMKM.
Karena ini juga penting agar menghasilkan produk.
Yang tidak dinaikkan harganya.
Untung boleh, Pak, nggak boleh mengurangi untung.
Tetapi juga menjaga daya beli masyarakat.
Dan juga dari Pak Menteri Dalam Negeri.
Dalam hal ini Pak Wamen.
Sehingga kita dapat melaksanakan inflasi.
Seperti tahun-tahun sebelumnya.
Untuk itu hari ini akan ada TPID Award.
Ini merupakan apresiasi kepada daerah-daerah.
Yang berhasil mengendalikan inflasi di tahun kemarin.
Tentu tahun ini tantangan berbeda.
Dan dalam pertemuan ini saya sekali lagi berharap.
Bahwa apa yang diamanatkan Bapak Presiden.
Untuk dapat kita laksanakan.
Dan pemerintah pusat, baik itu dari BI, Badan Pangan,
Juga kita akan terus mengamati ketersediaan.
Jadi yang pertama adalah availability dari pangan.
Dan pemerintah sudah membuat juga kebijakan.
Tadi yang terkait dengan pupuk.
Pupuk ada, Indonesia punya pupuk surplus.
Dan berikut terkait dengan beberapa daerah.
yang meminta untuk ketersediaan pupuk.
Itu kemarin dengan Menteri Pertanian kita sudah bahas.
Dan pupuk tentu dibatasi menjadi dua.
Urea dan NPK yang disubsidi.
Catatan kepada seluruh Bapak Gubernur.
Ibu Gubernur dan Bupati Wali Kota.
Awards 2021. TPID Kabupaten Kota Berprestasi 2000.
TPID Kabupaten Tanah Datar.
Wilayah Kalimantan. Pemenangnya adalah TPID Kabupaten Landak.
Wilayah Sulawesi. Pemenangnya adalah TPID Kabupaten Bone Bolango.
Wilayah Nusa Tenggara, Maluku dan Papua. Pemenangnya adalah TPID Kabupaten Lombok Barat.
TPID Kabupaten Kota Terbaik 2021. Wilayah Sumatera. Pemenangnya adalah TPID Kota Pekanbaru.
Wilayah Jawa Bali. Pemenangnya adalah TPID Kabupaten Banyuwangi.
Wilayah Kalimantan. Pemenangnya adalah TPID Kota Pontianak.
Wilayah Sulawesi. Pemenangnya adalah.
Wilayah Nusa Tenggara, Maluku, dan Papua. Pemenangnya adalah TPID Kota Mataram.
TPID Provinsi Terbaik 2000.
Wilayah Sumatera. Pemenangnya adalah.
TPID Provinsi Jawa Barat.
TPID Provinsi Kalimantan Timur.
TPID Provinsi Sulawesi Selatan.
Wilayah Nusa Tenggara, Maluku, dan Papua.
Peraih penghargaan PPID Awards 2021. Selanjutnya kepada para peraih penghargaan mohon
Dipersilakan untuk TPID Provinsi Terbaik 2000.
Dari Provinsi Bengkulu, Jawa Barat, Kalimantan Timur, Sulawesi Selatan, dan juga Nusa Tenggara Barat.
Bolehkah kita iringi dengan sambutan dan tepuk tangan paling meriah?
Untuk provinsi-provinsi kebanggaan Indonesia.
TPID Provinsi Terbaik.
Tahun 2021. Selanjutnya kami persilahkan dari
Dan juga Kota Mataram.
Kami persilahkan untuk bisa hadir di atas panggung.
Kami pun juga mempersilahkan untuk bisa hadir.
PPID Kabupaten Kota berprestasi.
Yang sangat luar biasa.
Yaitu Kabupaten Tanah Datar.
Dan juga Kabupaten Lombok Barat.
Bapak dan Ibu untuk bisa hadir di atas panggung.
Untuk melakukan langkah-langkah strategis.
Di tahun-tahun selanjutnya.
Menteri Koordinator Bidang Perekonomian Republik Indonesia.
Untuk menyerahkan penghargaan secara langsung.
Dengan didampingi oleh Gubernur Bank Indonesia.
Dan Wakil Menteri Dalam Negeri Republik Indonesia.
Penyerahan penghargaan mohon berkenan kepada Menko Bidang Perekonomian, Gubernur Bank Indonesia, dan juga Wakil Menteri Dalam Negeri Republik Indonesia untuk berkenan mengabadikan.
Momentum berharga kali ini dengan berfoto bersama.
Baik, mohon izin untuk bisa menghitung mundur. Bolehkah maskernya di
Dibuka sejenak untuk melihat wajah-wajah penuh optimisme pengendalian inflasi.
Di negara kita tercinta. Kita akan hitung 3, 2, 1.
Dan hadirin, tak berhenti sampai di situ saja.
Karena sesaat lagi kita akan memasuki sesi berikutnya yang tak kalah istimewanya.
Yaitu Sinergi Rakorpusda dan Gerakan Nasional Pengendalian Inflasi Pangan.
Maka perkenankanlah kami untuk bisa mengawali sesi kali ini dengan pemutaran video singkat sinergi Rakorpusda dan GNPIP.
Yang merupakan tindak lanjut dari arahan Presiden Republik Indonesia pada Rakornas Pengendalian Inflasi tahun
Proses pemulihan ekonomi nasional terus berlangsung dengan stabilitas yang terjaga.
Namun, pada 2022, berbagai tantangan terhadap stabilitas makroekonomi akan terus kita hadapi.
Disrupsi rantai pasokan akibat tekanan geopolitik global.
Serta meluasnya kebijakan proteksionisme pangan.
Mendorong kenaikan inflasi di berbagai negara dunia.
Kendala kesinambungan pasokan pangan antar waktu dan antar wilayah.
Di tengah peningkatan permintaan domestik.
Serta kenaikan harga energi global.
Turut mendorong peningkatan inflasi nasional pada 2000.
Dalam mengarungi berbagai tantangan tersebut.
Sinergi dan inovasi kebijakan pengendalian inflasi antara pemerintah pusat dan daerah.
Bank Indonesia, serta lembaga terkait lainnya perlu terus diperkuat.
Itu kita tidak boleh bekerja standar.
Karena keadaannya tidak normal.
Kita tidak boleh bekerja rutinitas.
Karena memang keadaannya tidak normal.
Kelima arahan Presiden Republik Indonesia dalam Rakornas Pengendalian Inflasi.
Perlu kita wujudkan dalam penguatan upaya nyata.
Bersama tim pengendalian inflasi pusat dan daerah.
Agar inflasi tetap terkendali dan prospek pemulihan tetap terjaga.
Anggaran pemerintah pusat dan daerah dapat dioptimalkan untuk stabilisasi harga.
Dan menjaga daya beli masyarakat.
Kerjasama antar daerah perlu terus didorong.
Didukung fasilitasi distribusi melalui berbagai program pemerintah.
Kesinambungan produksi komoditas pangan strategis perlu diperkuat.
Alsintan, dan Saprotan.
Akselerasi digitalisasi perlu dioptimalkan untuk meningkatkan produktivitas.
Memperlancar distribusi, serta memperkuat data dan informasi pangan.
Dengan didukung penguatan infrastruktur digital.
Koordinasi dan komunikasi kebijakan pengendalian inflasi perlu terus diperkuat.
Dalam menjaga ekspektasi inflasi dan optimisme masyarakat.
Mari bersama kita wujudkan aksi nyata, sinergi dan inovasi.
Untuk stabilisasi harga dan ketahanan pangan.
Melalui Gerakan Nasional Pengendalian Inflasi Pangan.
Boleh berikan tepuk tangan yang luar biasa. Sekali lagi Bapak dan Ibu, terima kasih.
Dan hadirin kami hormati, selanjutnya di kesempatan yang berbahagia kali ini.
Kita akan menyaksikan bersama sebuah video implementasi GNPIP.
Yang merupakan tindak lanjut nyata dari arahan Presiden Republik Indonesia.
Untuk pengendalian inflasi pangan.
Sinergi dan inovasi pengendalian inflasi.
Melalui Gerakan Nasional Pengendalian Inflasi Pangan.
Terus diperluas di berbagai daerah melalui.
Pelaksanaan operasi pasar dan pasar murah.
Sejak pencanangan GNPIP di Kota Malang.
Operasi pasar dan pasar murah telah terselenggara di lebih dari 179 titik.
Dan akan terus bertambah menjadi lebih dari 250 titik hingga akhir tahun.
Kerjasama Antar Daerah KAD.
Telah ditandatangani lebih dari 21 MOU KAD baru.
Sehingga saat ini terdapat lebih dari 140 KAD di Indonesia.
Hari ini akan kita saksikan bersama penandatanganan MOU.
KAD G2G antara Sumatera Barat dan Jawa Barat.
KAD B2B antara kelompok tani Pamali NTB dan CV Edi Jaya Jawa Tengah.
Serta kerjasama pengembangan standby buyer dan on farm.
Antara Food Station DKI Jakarta dengan wilayah Lampung, Kalimantan Tengah,
Kalimantan Timur, dan Sulawesi Selatan.
Penguatan ketahanan pangan melalui hilirisasi end-to-end.
Pola pembinaan klaster dari hulu ke hilir dilakukan Bank Indonesia.
Melalui sinergi bersama Kementerian Pertanian, pemerintah daerah, dan pelaku industri.
Untuk meningkatkan produktivitas pada pengolahan pasca panen.
Maupun perluasan akses pemasaran.
Salah satu contoh hilirisasi diimplementasikan oleh klaster Bina Mitra Usaha Tani Hortikultura.
Yang bermitra dengan PT Indofood CBP Sukses Makmur.
Dan klaster Bernard Tani yang bermitra dengan PT Lotte Shopping Indonesia.
Penguatan kemitraan ke depan mencerminkan kesiapan industri untuk menyerap produksi klaster.
Serta mensukseskan GNPIP.
Selanjutnya, dalam rangka mendukung ketahanan pangan,
Sebagai wujud dedikasi untuk negeri.
Dilakukan sinergi berupa penyaluran kredit usaha rakyat KUR.
Melalui kemitraan dan kolaborasi kementerian atau lembaga.
Bank Indonesia, pemerintah daerah, lembaga keuangan, dan pihak swasta.
Telah disalurkan pembiayaan kepada klaster pangan strategis, di antaranya.
Pembiayaan sinergi Bank Indonesia, pemerintah daerah, dan BRI kepada kelompok tani Mekar Mulia.
Pembiayaan sinergi Kemenkop UKM, pemerintah daerah dan BRI kepada Koperasi Konsumen Tani Sukses Bersama Batam.
Pembiayaan sinergi Kemenko Perekonomian dengan BRI, BNI, Mandiri, dan Bank Jatim kepada penerima KUR Komoditas Pangan di Jawa Timur.
Penyerahan bantuan urban farming.
Sinergi dalam peningkatan ketersediaan pasokan telah dilakukan melalui program Urban Farming.
Dengan menggandeng berbagai kelompok masyarakat.
Hingga saat ini telah dilakukan penanaman lebih dari 900.000 polybag bibit cabai di seluruh Indonesia.
Sebagai wujud semangat 77 tahun Indonesia merdeka.
Akan dilakukan penyerahan simbolis 77.000 polybag bibit cabai kepada 10 kelompok masyarakat.
Yang diwakilkan oleh kelompok Buperta Cibubur.
Kegiatan ini juga turut disemarakkan oleh Kementerian Pertanian melalui pemberian 1,9 juta benih cabai.
Kepada kelompok tani Sumber Makmur II Mojokerto.
Penyerahan bantuan sarana prasarana.
Bank Indonesia turut mendukung peningkatan produktivitas klaster pangan.
Berupa penyaluran bantuan sarana dan prasarana produksi, antara lain.
Serta gudang pengering dan mesin konveksi.
Hand tractor, combine harvester, pengairan, dan alat pendukung pasca panen.
Untuk 34 kelompok tani di Jawa Timur yang diwakilkan oleh kelompok tani Pusposari.
Dengan sinergi dan inovasi, mari wujudkan stabilitas harga dan ketahanan pangan nasional.
Berbahagia, sesaat lagi kita akan menyaksikan bersama acara penandatanganan kerjasama antar daerah dan hilirisasi produk pertanian.
Untuk itulah di kesempatan yang berbahagia kali ini kita akan menyaksikan penandatanganan pertama.
Yaitu kerjasama antar daerah atau government to government untuk komoditas pangan strategis termasuk hortikultura.
Kami mengundang untuk bisa hadir di atas panggung. Yang pertama dari Dinas Pangan Provinsi Sumatera Barat.
Serta Dinas Ketahanan Pangan dan Peternakan Provinsi Jawa Barat.
Kami turut serta mengundang untuk bisa hadir di atas panggung Wakil Gubernur Sumatera Barat, Bapak Audy Joinaldi.
Dan Wakil Gubernur Jawa Barat, Bapak UU Ruzhanul Ulum.
Untuk menyaksikan momentum penandatanganan berharga ini.
Baik, kami persilahkan sekali lagi untuk Wakil Gubernur Sumatera Barat.
Dan juga Wakil Gubernur Jawa Barat untuk berkenan hadir di atas panggung.
Untuk bisa menyaksikan momen penandatanganan kerjasama antar daerah atau government to government.
Untuk komoditas pangan strategis termasuk hortikultura.
Dan selanjutnya mohon berkenan untuk bisa berfoto bersama dengan menunjukkan dokumen yang telah ditandatangani.
3, 2, 1. Terima kasih, kita boleh iringi dengan tepuk tangan yang luar biasa untuk kerjasama government to government.
Terima kasih dan kami persilakan.
Selanjutnya hadirin, di kesempatan yang berbahagia kali ini,
Kita pun juga akan menyaksikan penandatanganan kerjasama antar daerah.
Dan juga kerjasama hilirisasi klaster pangan.
Untuk itu, kami mengundang untuk bisa hadir di atas panggung yang pertama.
Perwakilan dari Food Station Jakarta.
Perwakilan dari kelompok tani Mitra Tani Lampung.
Pabrik Beras 35 Sulawesi Selatan.
Perumda Varia Niaga Kalimantan Timur.
Perusahaan Dara Batara Pembangun Kalimantan Tengah.
Perwakilan dari kelompok tani Pamali 1 NTB.
Dan CV Edi Jaya Jawa Tengah.
Kami pun mengundang untuk penandatanganan hilirisasi.
Perwakilan PT Indofood CBP Sukses Makmur.